Makasih, Tante Dewi.
Tante Dewi suapin ya.
Mau nggak disuapin sama Tante Dewi?
Abi tuh seneng ya.
Kalau disuapin sama Tante Dewi.
Seneng banget Abi ya.
Buat disuapin itu tante.
Allah pasti akan membantu.
Orang-orang yang terus berjuang.
Terus berusaha dan ikhtiar.
Allah insya Allah akan membantu kita.
Kita pasti akan terus berusaha.
Saya akan carikan donor yang lain untuk Abi.
Tapi mencari pendonor itu nggak semudah itu, Ma.
Kami semua udah dites tapi nggak ada yang cocok.
Saya akan dapatkan donor dengan cepat.
Kamu jangan samakan saya dengan diri kamu.
Saya itu punya banyak kenalan, punya banyak koneksi.
Nanti saya akan kasih kabar secepatnya.
Saya permisi dulu.
Baik, Bu, ditunggu kabarnya.
Aku doain mama berhasil.
Abi, nenek pulang dulu ya.
Bang John lama banget sih nelfonnya.
Kan penasaran nunggu hasilnya.
Aku aja deh yang telepon.
Mama gak cocok jadi pendonor.
Dewi, aduh, kebetulan.
Ini ketemu lagi kita.
Maaf ya, nggak sengaja.
Biasa kok, nggak rusak juga.
Itu siapa, Tante?
Ini temennya Om Bayu.
Baiknya aku buru-buru kabur dari sini.
Saya duluan, ada urusan.
Kok ketemunya selalu di rumah sakit?
Tapi sakit apa dia?
Hai Princess, sudah pulang sayang.
Aduh, gimana dulu.
Gak celakain Cherry demi perempuan itu kan?
Kok aku malah curiga ya?
Jangan-jangan Mas Bobi malah udah tahu masalah.

Tentang Mama, Abi, dan Dewi.
tentang mama abi dan dewi
tentang mama abi dan dewi
Ya.
Ampun, Neneng Santi.

Nata meja udah biar Neneng aja, Bu Dewi.
Neng, udah ini juga udah selesai.
Ah,
Dewi, makasih.
Ibu Dewi kesayangan aku.
Ayo Neneng duduk situ ikut makan bareng sama kita.
Wih, sate.
Makasih, Tante Dewi.
Tante Dewi suapin ya.
Mau nggak disuapin sama Tante Dewi?
Abi tuh seneng ya kalau disuapin sama Tante Dewi.
seneng banget abi ya
Ya? Iya dong. Ih. Tante.
Iya. Bukannya yang biasa ngelarang Abi buat di.
Suapin.
Kali ini Tante Dewi lagi kangen banget pengen suapin.
Abi. Abi juga kangen disuapin tante. Halo Sus. Gimana? Udah
Dapat? Sudah, Bu Retno, sesuai dengan pesanan.
Datang ke rumah sakit untuk melakukan tes kesehatan.
Rasanya beda nggak kalau tante yang suapin?
Saya sudah dapatkan calon donor untuk Abi.
Besok akan saya bawa ke rumah sakit untuk tes kesehatan.
Abi, kamu ada harapan untuk segera dioperasi.
Semoga pendonor kali ini benar-benar bisa menjadi pertolongan untuk Abi.
Papa nangis?
Kalau Abi dioperasi.
Abi kan bisa sembuh.
Bisa sekolah lagi.
Kuatkanlah aku untuk bisa tegar.
Agar Abi juga berani dioperasi.
Aku tidak boleh cengeng.
Tidak boleh egois.
Aku harus utamakan kesembuhan Abi.
Dia berhak atas masa depan yang gemilang.
Sama keluarganya. Darah.
Dagingnya. Tante, Tante kenapa makin baik?
su migil satu dia
Matanya. Gak apa-apa.
Terharu.

tapi suami itu

b articus yang sulit
Sampai jumpa.